Dari puluhan anggota pasukan pengibar bendera pusaka,
Ada tiga posisi yang biasanya mendapat sorotan lebih.
Posisi inilah garda terdepan dalam mengibarkan bendera pusaka Indonesia.
Salah satunya, sang pembawa baki bendera pusaka.
Posisi pembawa baki diperkenalkan pertama kali saat upacara kemerdekaan Indonesia yang kedua.
Kursi tersebut bisa dibilang panas dan jadi impian.
Karena biasanya diisi oleh siswi yang dianggap paling menonjol dalam timnya.
Dan saya mendapat kesempatan untuk berbincang bersama pembawa baki bendera pusaka pada
Rubiati atau yang akrab disapa Oma Ruby.
Boleh cerita sedikit, Oma, gimana sih pengalamannya? Tuh.
Aku akan di depan istana tuh lagi pas 17-an ya.
Terus banyak kan anak-anak sekolah di jalanan gitu.
Aku juga di jalan.
Situ. Terus ditunjuk sama Bung Karno.
Oma sekolah di mana dulu?
Itu langsung ditunjuk sama Bung Karno.
Ya kamu pengerek bendera gitu. Gitu.
Oma, boleh ceritain gimana kesan pesannya jadi pembawa baki gitu saat ketemu Bung Karno?
Oh, bangga dong, karena Soekarno kan presiden pertama.
Jadi sukar-sukarnya Soekarno.
Terus itu aku seangkatan sama itu.
Siapa? Yang orang Jepang itu istrinya Bung Karno, Ratna Sari Dewi.
ratna sari dewi sempat ketemu
Seangkatan, seumur.
Terus pas lagi ketemu sempet jadi abis dari Pembawa Baki ini sempat ngobrol nggak?
Iya, kan ada itu acaranya malam di istana.
Boleh ceritain Oma obrolan apa sih yang ada saat itu?
Ya kan biasa lah anak-anak muda mah ya ngobrol di mana-mana.
Berapa berapa kakaknya, berapa adiknya gitu.
Ya aku juga heran kenapa dipilih ya sama Bung Karno.
Nggak tahu tuh, mungkin mirip Ratnasari Dewi kali.
Bagi Oma Ruby, tanggal 17 Agustus adalah sesuatu yang sakral.
Ia mengingatnya sebagai simbol bebasnya Indonesia.
Di mana pada 1955, 10 tahun setelah merdeka,
Indonesia masih harus berjuang untuk mempertahankan kebebasan tersebut.
Bagi Oma Ruby, menjadi salah satu Paskibraka adalah kebanggaan yang akan ia bawa sampai nanti.
Saat itu ia diajarkan untuk tetap mengangkat tegak kepalanya dalam situasi sulit seperti apa pun.
Dan ia harap nilai-nilai itu dapat selalu turun dalam generasi muda Indonesia saat ini.
Fani Imaniar, Jakarta.